Untuk menyikapi molornya pengerjaan sejumlah proyek infrastruktur ibu kota.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan menyiapkan 6 rute baru Transjakarta.
Rute-rute baru ini diharapkan bisa mengurangi dampak kemacetan akibat pengerjaan proyek yang belum rampung.
Minggu depan akan dimulai 6 rute inovasi.
Hasil dari temuan lapangan kita kemarin di Mampang bahwa Mama Kuningan itu mengakibatkan macet sampai lebih dari 3 jam.
Dan kami tadi kemarin juga diprotes langsung oleh Pak Kajati yang kantornya di situ.
Oleh karena itu ada 6 rute inovasi yang berkaitan dengan 6 proyek yang kemarin sempat kita.
Salah satunya kita tinjau.
Dan 6 yang menjadi pusat kemacetan.
Sebelumnya keberadaan 6 rute didasarkan rapat antara Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno dengan PT Transjakarta.
Rapat tersebut digelar sebagai tindak lanjut instruksi Sandi kepada PT Transjakarta.
Untuk mengakali kemacetan akibat impas proyek infrastruktur jalan di beberapa titik di Jakarta.
Dan berikut ini 6 rute modifikasi yang disediakan PT Transjakarta beserta jam operasionalnya.
Kita lihat ini yang pertama, rute lintas Pulau Gadung.
Bus melintas dari Pulau Gadung, Bermis Asmi lalu keluar jalur masuk ke koridor 10 hingga Rawasari Pramuka, BPKP.
Lalu masuk ke koridor maksud kami, koridor 4 Pasar Genjing, Matraman, Karolus Palputih, lalu Senen Atrium, RSP AD Gambir, dan terakhir ini Harmoni.
Rute bus ini akan beroperasi pukul 6 pagi hingga pukul 10 pagi waktu Indonesia Barat.
dan pukul empat tiga puluh
4 sore hingga 8 malam waktu Indonesia Barat.
Kemudian kedua rute Ekspres PGC Tanjung Priok.
Bus melintas dari PGC, PKN, halte Penas Kalimalang, dan masuk tol Penas keluar Plumpang Pertamina halte Wali Kota Jakarta Utara, Koja, Anggano, dan terakhir Tanjung Priok.
Rute bus ini akan beroperasi pukul 6 pagi hingga pukul 10 pagi waktu Indonesia Barat.
dan pukul empat hingga delapan malam waktu indonesia
Hingga 8 malam waktu Indonesia Barat.
Nah, ketiga rute ekspres Tanjung Priok PGC.
Bus berangkat dari Tanjung Priok, Enggano, Koja, Wali Kota Jakarta Utara, Plumpang, Sunter, Arta Gading, masuk tol Penas Kalimalang, Cawang Sutoyo, UKI, BKN, dan terakhir PGC.
Rute bus ini akan beroperasi pukul 6 pagi hingga pukul 9 pagi waktu Indonesia Barat.
Kemudian yang keempat, rute lintas Cililitan Dukuh Atas.
Bus dari arah UKI menuju halte Pramuka BPKP lalu masuk ke koridor 4 sampai Dukuh Atas.
Rute bus ini akan beroperasi pukul 6 pagi hingga pukul 9 pagi waktu Indonesia Barat.
Kelima, rute ekspres Kampung Rambutan, Kampung Melayu.
Bus dari Kampung Rambutan memutar ke Tanah Merdeka.
Kemudian masuk tol arah Cawang menuju Uki, BNN, Cawang, Otista, dan terakhir Kampung Melayu.
Rute bus ini akan beroperasi pukul 5 pagi hingga pukul 9 pagi waktu Indonesia Barat.
rute bus ini akan beroperasi pukul enam pagi hingga pukul sembilan pagi waktu indonesia barat
6 rute lintas Monas Ragunan.
Bus dari Monas melintasi Bank Indonesia, kemudian Sarina, Polda, Bundaran Senayan, Mabes.
Lalu masuk ke jalur koridor 13 Tendean Mampang dan berakhir di Ragunan.
Rute bus ini akan beroperasi pukul 3 sore hingga pukul 9 malam waktu Indonesia Barat.